Kepala Badan SAR Nasional Marsekal Madya Bagus Paruhito memantau langsung proses pencarian korban hilang susur sungai SMPN 1 Turi Sleman Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kabasarnas mengungkap kendala dalam pencarian ini.
Salah satunya kondisi sungai yang berbatu dan selain itu terdapat sejumlah cekungan di beberapa titik.
Namun Bagus yakin pencarian akan dilakukan secara maksimal.
Pasalnya jumlah relawan semakin banyak, mencapai lebih dari 850 orang dari berbagai potensi SAR.
Pencarian pada Sabtu dilakukan di 4 titik hingga radius mencapai 20 km dari lokasi kejadian. Sungai yang berbatu, kemudian ada semacam embung ya, relung-relung di dalamnya ini. Namun hari ini sudah, ini ada tim ketiga yang sudah turun ya Pak ya, sudah tim ketiga dan akan terus.